Mama ya, Mama baca postingan soal buronan.
Yang tadi ada nomor handphone kamu itu loh.
Ini suatu keajaiban.
Orang itu lagi ada di rumah makan Mama.
Kita sudah sampai kota Surabaya nih.
Bu Elsa sudah transfer belum ya?
Dia beneran sudah transfer.
Cari makan dulu deh.
Habis itu lanjutin perjalanan.
Pak, cari tempat makan dulu, Pak.
Buku-buku kamu semuanya udah mama masukin ya.
Barunya aku suka banget.
Harus yang rajin ya, belajar dan sekolahnya ya.
Ini udah kosong.
Tuh udah kosong, sekarang udah gak ada lagi, oke?
Loh, ini kan?
Ini punya siapa?
Kenapa bisa ada di tas Reina?
Kok anting ini ada di tas kamu?
Itu punya mama kan?
Aku pernah lihat di koper mama.
Bye.
Ini apaan ya?
Kamu dari tadi di sini ya?
Loh, ini kan kopernya mama, diapain?
Nanti kopernya mama rusak.
Ya, turun dari sini ya.
Kan udah sore.
Waktunya Rena mandi.
Aduh, aduh, aduh.
Jadi Rena ambil anting ini di koper mama.
Aku, Ma.
Aku nggak.
Aku nemu.
Penting itu.
tidak ada yang bisa dikumpulkan
Pa.
Aku tahu itu antingnya mama.
Jadi aku simpan.
Mama memang pernah ke rumah kamu waktu itu sama papa kan?
Setelah kamu menikah sama Andin saat itu, terus kita makan siang sama-sama.
Nah, apa mungkin pada saat itu antingnya jatuh ya?
Mama waktu itu pernah bilang, ini anting mama yang jatuh di rumah Nino.
Tapi ternyata selama ini antingnya ada sama Rina.
Aku balikin aja deh ke mama.
Mas? Ipah. Kasih buku menunya.
Silakan dipilih, Pak. Saya pesan ayam penyet dua porsi.
Astaga, ini kan buronan yang tadi ada di media sosial.
Kalau aku bisa tangkap orang ini.
Aku bisa dapat 1 M.
Aduh, harus cepet telepon Randy sekarang juga.
Udah capek keliling-keliling.
Ada juga yang melihat orang di gambar itu.
Apa dia udah nggak di Jogja lagi ya?
Yang tadi ada nomor handphone kamu itu loh.
Ini suatu keajaiban.
Orang itu lagi ada di rumah makan mama.
Berarti dia di Surabaya dong?
Iya, yakin ada di sini orangnya.
Dia lagi pesen ayam penyet.
Mama ini beneran yakin kan?
Mama udah lihat persis mukanya?
Aduh ya yakin dong.
Kamu tuh gimana sih jadi anak gak percaya sama mamanya toh?